Kamu cari tahu honor mereka berapa.
Terus kamu susun anggarannya.
Jadi nanti kalau pangeran datang.
Semuanya udah beres.
Pangeran pasti senang banget kalau dia pulang.
Kamu udah beresin semuanya.
Om keluar sebentar ya.
Gue masih punya mama.
Apalagi kayak Bu Nawang.
Pasti gue bakal jadi anak yang paling bahagia.
Di dunia ini.
Kenyataannya nggak gitu.
Usus goreng. Setahun habis mama meninggal.
Gue masih terlalu kecil.
Untuk ingat kejadiannya.
Dan papa juga selalu sibuk kerja.
Gue biasanya di rumah sama nyokap tiri gue.
2 tahun itu.
2 tahun yang terberat dalam hidup gue.
Gak ada hari yang gue lewatin.
Gimana gue gak sedih?
Dan gue keinget sama mama.
Setiap hari gue selalu dimarahin sama nyokap tiri gue.
Gue selalu disiksa.
Tapi papa gak pernah ada di rumah.
Karena papa kan sibuk kerja.
Jadi gue cuma bisa sendirian.
Tapi mama udah gak ada.
2 tahun sama nyokap tiri gue.
Banyak kejadian yang membekas di hati.
Lo disiksa kayak gitu.
yang tuju yang kasar
Gue kan udah gak apa-apa sekarang.
Seandainya mama masih ada.
Pasti mama juga gak mau.
Kalau gue sedih-sedih terus.
Gue sekarang udah tumbuh.
Apa sih, emang bener kok.
Ih, gak banget sih.
Ntar juga lama-lama suka.
Pangeran kok belum dateng-dateng juga sih?
Ini mau nunggu berapa lama lagi?
Emang martabaknya jauh banget apa?
Emang belinya di Bandung?
Martabaknya sih cuma di depan sini.
Tapi mungkin malah karena banyak yang beli, parkirnya juga susah kali.
Ya masa aku harus sabar terus sih, Om?
Aku udah di depan rumah kamu.
Udah aku bilang.
Di rumah lagi ada Mel.
Lydia masih aja nekat datang ke sini.
Gimana kalau dari 5 undangan yang kamu sortir itu tadi,
Kamu cari tahu honor mereka berapa.
Terus kamu susun anggarannya.
Jadi nanti kalau pangeran datang.
Semuanya udah beres.
Kamu udah beresin semuanya.
Yaudah kalau gitu.
Om keluar sebentar ya.
Sekali telepon langsung beres.
Tolong ya nanti cari kontak manajernya.
Biar gue bisa susun budgetnya, oke?
Gue tunggu banget ya.
Dateng juga kan udah jam berapa?
Sebenarnya tuh ada apa sih kamu pengen banget ketemu aku?
Aku kan udah bilang, Mel lagi ada di rumah aku.
Ini soal Pak Jaka, Lex.
Kamu tahu apa? Pak Remon itu pernah general check up bareng sama Pak Jaka.
Gak lama sebelum Pak Jaka meninggal.
Aku takut kalau Pak Remon menyimpan hasil general check up itu.
Dan dia nunjukin ke Bu Nawang.
Ini semua bisa gawat, Lex.
Kita harus cari cara gimana caranya supaya Pak Remon jangan sampai nunjukin ke Nawang.
Lid, aku gak mau kehilangan semua ini.
Pokoknya kamu harus cari cara gimana bisa dapetin hasil medical record itu.
Aku juga gak mau kehilangan semua yang udah aku miliki.
Aku tadi sih udah bilang sama Nawang kalau jangan pernah.
Tapi kita nggak tahu, bisa aja itu berubah kalau sampai Pak Remon ngasih hasilnya ke Bu Nawang.
Aduh, aku sekarang tuh gak bisa mikir.
Aku benar-benar takut.
Udah, kamu tenang dulu.
Pokoknya kita sama-sama usaha gimana selesaikan masalah ini.
Dan pokoknya kita harus mempertahankan apa yang udah kita punya.
Kita nggak boleh kehilangan semua ini.
Ya, kamu tenang dulu ya.
HP usus goreng.
Yang ngerekam aib orang, terus mengancam untuk menyebarkan video itu gitu.
Ya bisa aja kan diem-diem usus goreng sayang sama gue.
Terus menggunakan itu sebagai ancaman kalau misalnya gue macem macem.
Gue menyesal ke sini.
Gue mau berbagi kebaikan, tapi lo malah berprasangka buruk sama gue.
Gak berprasangka buruk kan cuma berhati-hati.
Usus goreng kasih nggak HP-nya sekarang?
Banget sih.
Kasih lihat nggak?
Nggak mau nih.
Nggak mau kasih lihat?
Masih nggak mau dikasih lihat.
Masih nggak mau dikasih lihat?
masih nggak mau
Aduh.
Banget sih. Badan gue sampai.